Kamu adalah makanan buaya.
Tubuhku sudah pulih sepenuhnya.
Aku harus cepat menemukan pusakaku.
Kamu sudah bangun?
Kamu aman sekarang.
Kamu sudah menjadi milikku.
Sang penguasa sungai.
Biarkan aku memelukmu.
Merasakan hangatnya tubuh gagahmu.
Aku tidak bisa menggerakkan tubuhku dengan benar.
Tubuhku masih belum pulih.
Piring kotor pada numpuk. Repot. Kalian.
Mau cuci piring.
Sendiri apa? Mas Aryo membela Nawangsi sih?
Sudah, biarkan saja dia.
Nanti begitu Nawangsi datang,
Kita kasih pelajaran dia.
Kamu mau nambah pete?
Makan yang banyak sayang, ayo.
Beribu terima kasih, Bunda Dewi.
Sudah memberikan apa yang saya cari.
Ada hadiah untukmu.
Karena kamu telah membersihkan.
Karena kamu telah menghilang.
kamu telah mengkilapkan peran peran istanaku
Dan juga karena kamu.
Telah membersihkan singgasanaku.
Salah satu dari ketiga semangka itu.
Ambil dan pilihlah.
Saya pilih yang ini saja, Bunda Dewi.
Kamu pilih yang kecil.
Apa tidak salah pilihanmu?
Tidak, Bunda Dewi.
Ini sudah cukup.
Kalau yang besar tentu berat untuk membawa.
Kamu boleh pulang dan bawa semangkanya.
Selamat jalan, Nawangsi.
Karpet terbangnya sudah menunggu.

Kamu sangat mirip dengan Nanda Nawangwulan.

Sekarang kamu milik Kanjeng Ratu Nyi Brangga.
Kalau saja kamu tidak melawan.
Kamu tidak akan dipenjara.
Sekarang, tunggu saja giliran kamu dipanggil Kanjeng Ratu.
Mohonlah ampun padanya.
Supaya kamu tidak membusuk di penjara.
Sampai kapan aku tinggal di sini?
Sampai Kanjeng Ratu bosan padamu.
Ini aku, Guru.
Aku tidak tahu.
Tidak apa-apa, Guru. Hendaru.
Kamu kenapa bisa ada di sini juga?
Aku juga bernasib sama seperti guru.
Diculik oleh buaya putih.
Kenapa kesatria seperti dia?
Memiliki senjata seperti ini.
Busur kayu sejelek ini.
Sangat tidak pantas.
Mungkin manusia itu punya senjata lain, Kanjeng Ratu.
Senjata itu digunakan saat dia berburu saja.
Kita menemukan mereka di tengah hutan, bukan?
Bagaimana keadaan dia di dalam penjara?
Aku masih tidak habis pikir dia meninggalkan aku di kamar.
Apa menurutnya aku ini kurang cantik?
Dia baik-baik saja dalam penjara.
Tapi itu tidak mungkin.
Tidak mungkin kalau dia tidak mengakui kalau kau cantik, Kanjeng Ratu.
apa yang kau rasakan
Kapankah aku boleh ikut bertarung, Guru?
Pada saat waktunya.
Sekarang aku harus menemukan busurku.
Tawanan baru itu berusaha kabur dari penjara.
Kali ini dia dan temannya telah bertarung.
Prajurit kerajaan kita.
Cepat bawa dia dan teman buruk rupanya itu ke hadapanku.
Baik, Kanjeng Ratu.
Ternyata banyak sekali yang ditahan di sini, Guru.
Aku jadi ingat saat aku di penjara dulu, Guru.
Keluar.